Dia sudah terlalu kejam sama Tante.
Karena papa saya pernah nyakitin tante.
Tolong jangan bawa anak saya dalam masalah ini.
Karena saya tuh gak salah apa-apa.
Anak saya juga nggak salah apa-apa.
Kok kamu cepat sampainya?
aku gak mau
aku gak mau
Mau ngomong sama mama kalau misalnya ada dia ya.
Kamu yang sopan ya sama calon suami mama.
Saya terima lamaran kamu.
Giliran Citra terima lamaran aku.
Lady malah tiba-tiba muncul lagi.
Kalau begitu, aku harus segera singkirkan Lady.
Ini semua pasti udah direncanain sama Tante Andis.
Pasti dia yang mau jodohin mama sama Om Lemo.
Ini supir taksi nggak sabaran amat ya.
Ngelaksonin dari tadi.
Repot deh jadi kayak gini.
Enak aja lo peluk-peluk.
Kalau bukan gara-gara Tante Andis.
Gue gak mungkin meluk-meluk lo.
Lo siapa sih sebenarnya?
Seharusnya gue yang nanya.
Lo siapa Tante Andis?
Gak sabaran amat sih, Pak.
Ngapain di sini coba?
Gimana sih?
gak ada apa apa
Deh.
gak ada apa apa
kita udah jual deh
Gue.
Lo ke sini.
Apa? Gue naik motor.
Aneh ya.
Pertanyaan gue belum selesai dijawab.
Bo siapa tanadis?
Gak bisa jawab kan?
Dah, lebih baik lu minggir.
Gue masih banyak urusan.
Urusan gue sama lo udah selesai.
Apa lebih baik gue ambil aja bayi itu?
Jadi bisa gue tuker.
Sama kebebasannya Mona.
Di mana anak aku sekarang?
Tante pasti nyembunyiin kan?
Belum waktunya, Mona.
Dia darah daging saya, Tante.
Sejak dia lahir saya belum pernah meluk.
Belum pernah gendong.
Mau ngapain sih tuh?
Berisik banget sih. Hah?
Kok satpam sampai tahu gimana?
Terus siapa di situ?
Lu tuh buat masalah terus tau gak?
Udah deh, mendingan bahasnya ntar aja.
Sekarang kita kabur dulu.
Kabur, kabur aja sendiri.
Gue mau ada urusan lagi.
Ayo kabur sekarang.
Udah buruan jalan.
Ntar kita bisa ketangkep tuh.
Siapa juga mau boncengin lu?
Cepetan jalan.
Rese lu.
Kamu apa-apaan sih?
Tante udah pernah bilang sama kamu.
Aku gak bisa, Tante.
Kenapa sih tante itu kejam banget?
Asal kamu tahu ya.
Anak yang saya lahirkan.
Papa kamu juga.
Roy sudah membunuh anak saya.
Saya nggak akan pernah mau melupakan ini.
Saya tidak akan.
Dia sudah terlalu kejam sama Tante.
Karena papa saya pernah nyakitin tante.
Dalam masalah ini.
Karena saya tuh gak salah apa-apa.
Anak saya juga nggak salah apa-apa.
Mama sama papa saya ini mau cerai.
Sekarang mama saya mau nikah sama Om Lemos, itu semua ulah tante kan?
Jahat banget ya, Tante.
Saya tahu kalau misalnya mama sama papa saya ini mau cerai gara-gara tante kan, Tante?
Dan sekarang mama saya mau nikah sama Om Lemos, itu semua ulah tante kan?
tante aku mau nikah sama om lemos
Jahat banget ya Tante.